Jangan bercanda dong.
Goyang sendiri.
Sampai berubah warna juga mogok mah mogok aja.
Pasti dilepehin sama kalinya.
Naon sih Bu Ranti, marah-marah aja ah.
Kunaon Rafa kamu teh?
Kita nginep di hotel aja ya.
Rafa nggak mau di sini.
Rafa nggak mau ketemu penunggu villa hantu.
Penunggu villa hantu.
Di dekat sini ada villa hantu, Ma.
Rafa, kita teh gak mungkin nginep di hotel.
Karena hotel mahal.
Apalagi kita berenam.
Mama gak punya duit ah.
Kita pergi aja.
Ada di sini.
Hah, pergi dari sini?
Tah gara-gara Pak Rete.
Kita nginep di sini.
Rafa jadi ketakutan tuh.
Pak Rete mesti tanggung jawab.
Tanggung jawab kumaha ieu teh?
Dia tanggung jawab.
Pak Rete harus buktiin sama anak-anak.
Kalau villa itu tidak berhantu.
Supaya anak-anak jadi nggak ketakutan.
Pak Rete harus ke sana.
Ku aing halik lah.
Jangan pakai mobil kan mogok.
Urang mah rek nyarane we kieu gaya.
Kalau ketahuan takut di depan anak-anak kecil ini.
Oh.
Bella, ngagetin aja.
Ayah itu diajarkan untuk menjadi seorang yang pemberani.
Dan selalu mendahulukan perempuan.
Ladies first, silakan.
Yaudah, Pak RT.
Kita yang masuk duluan.
Dek, ingat ya yang kakak bilang?
Kan ada kakak.
Kita baca bismillah dulu yuk.
Aduh, harus baca doa gini caranya.
Ih, kamarana barudak teh?
Oh, jangan-jangan di sini.
Ampun ini, ampun.
Aduh, aduh, moal moal deui, moal. Aduh.
Beungeut aing eta mah.
Itu mah beungeut aing.
Tuh, kasepnya gini kayak Kevin Julio.
Ruas wae kaca ternyata.
Hah.
Ada apa-apa ini?
Ada di mana anak-anak ini ya?
Hei barudak.
Tong heureuy.
Jangan bercanda dong.
Goyang sendiri.
Anak-anak pada di mana ini ya?
Jangan ucing sumput gitu dong.
Ayah takut ya?
Iya, Pak RT juga takut ya.
Hei, pada dari mana tuh ini teh?
Masih bilang takut.
Udah, kalau gitu kita periksa yuk.
Eh, pada ke mana ini teh?
Sini nggak ada apa-apa tuh.
Iya, di sini juga nggak ada apa-apa kok.
Gimana? Gak ada apa-apa kan?
Gak ada apa-apa.
Pak RT sudah mengatakan bahwa yang namanya hantu, setan, dedemit, kuntilanak, jeung sajabana itu tidak ada.
Itu cuma ada di film-film sama sinetron.
Jadi kita tidak usah takut.
Coba Pak RT cek di situ.
Pikir takut Pak RT.
Ayah, itu kan cuma patung.
Ayah takut ya?
Kok mukanya pucat gitu?
Lagi kurang tidur.
Udah yuk, sana yuk.
Rafa lega ternyata di sini nggak ada hantu.
Kan aku udah bilang di
Di villa ini nggak ada hantunya.
Gak ada siapa-siapa tuh.
Beneran tadi ada kok.
Gak ada, Rafa.
Iya, lagian kan tadi kita udah periksa.
Di dalam itu nggak ada orang.
Beneran, Kak, aku nggak bohong.
Gak ada, Rafa.
Mungkin kamu salah lihat.
Kalau di villa ini memang benar ada manusianya, ada orangnya.
Udah pasti negor kita tuh.
Kan tadi kita menyelinap masuk.
Jangan cari alasan deh biar kita cepat pulang ke Jakarta.
Beneran, Kak, aku nggak bohong.
Tapi tadi ada, Kak.
Tapi itu nggak ada, Rafa.
Kok nggak ada ya?
aw jeluh dong
terima kasih wid legal
um jadi kebanyakan
kebanyakan ankle rasanya disengih